Pak Grino.
Lagi ngapain lah? Udah kayak orang gelo ya.
Gue jadi kayak orang gila.
Bantuin gue dah. Bagaimana caranya supaya bisa ngomong?
Ya, lidahnya kerok dulu.
Kerok gue masuk angin.
Kalau ngomong lu asal ngejeblak aja.
Bantuin gua nih. Lu kan kawan gua. Akulah makhluk Tuhan. Hancur, emak makhluk Tuhan yang paling hancur. Apa lu kata?
Paling hancur, paling hancur. Eh, burung. Diem apa lu?
Gua kan udah bilang, gua lagi latihan.
Lu kagak ngeliat apa?
Gua tampol lu.
Emak nggak bisa apa-apa. Emak nggak berani ngerjain.
Lagi lu.
Kirain gua kagak berani sama lu ya.
Jangan mentang-mentang burung lo.
Gua kagak berani sama lu.
Awas lu ya, awas lu.
Tunggu di sini, tunggu pembalasan gua.
Siapa takut? Siapa takut?
Ih, kagak takut lu.
Di situ ya manis.
tenang aja lu
Tenang aja lu, Bu.
Ya.
Mentang-mentang lu guru.
Udah tahu gue lagi latihan nyanyi.
Berisik aja lu sekarang.
emang gua gak kepisah
Gua ngerjain lu.
Sekali makan beginian.
Gue baikan sama lu ya.
Lu ada sana dong.
Tapi lu jangan ngeledek gua lagi ya.
Ini burung gua kasih minum lu.
Lu pinggir-pinggir dulu ya.
Jangan ke sini ya. Ya.
Pinter lu memang lu.
Hai kau burung dalam sangkar.
Kok nggak bisa ngomong? Bapak.
Ah, ini burung ya nyeksa banget lo.
Ya, ini burung. Burung gila.
Kaku nih burung nih.
Bisu kali, Pak.
Jaja juga lah.
Stres nih burung nih.
Waduh, ini burung bener-bener biang kerok.
Gua tangan gua dicantek.
Diam, diam, diam, nyatek lo. Udah.
Sama lu biang keroknya.
Wah, gue samain burung.
Aduh lah, kalau begitu diburu bawa aja ke dokter lah ya.
Eh, Pak, emang mendingan begitu dah, dibawa ke dokter aja.
Pak Mantri, bagaimana tuh nasib
Burung anak saya si Beo.
Si Beo. Si burung.
Burung si Cepi namanya si Beo.
Maaf ya Pak Gino, saya nggak biasa periksa burung.
Pasien saya itu orang semua.
Pak Mantri mau bagaimana sih?
Sama aja, Pak. Burung juga ada napasnya.
Ya, ada giginya juga. Gigi.
Gua garot. Gua garot lu.
Gimana tuh? Itu si Beo. Ada napas apa kagak?
Hidup sih hidup.
Tapi kok kagak ada suaranya ya?
Gue jadi pusing nih.
Kalau begitu bikin rujak asem aja dah, rujak asem.
Mantri, burung cepi harus.
Diapain? Gini ya.
Pak sama Cepi.
Tolong burung ini dikasih.
Makan yang banyak.
Biar cepet sembuh, ya.
Baru kali ini.
Gue mijitin burung.
Bener-bener kebangetan banget dah.
Nyeksa banget di beo.
Burungnya kasih minum jus dong.
Tuh, lu minum jusnya nih.
Kayak aja anak gua, kalau bukan anak gua lo.
Dasar beliau kurang ajar lo.
Gua kalau nggak inget di bulan puasa.
Gue bikin sate lu, gue goreng.
Dah.
Selby mau digoreng sama Babe.
Bagus deh, digoreng aja.
Bapak lu kayak kadal apa ada.
Biarin aja mati digoreng kan enak ya.
Orang tua apaan sih ngomong begitu?
Ah, dia gangguin gua mulu.
Cepi harus ngomong, kalau nggak ngomong, Cepi nggak
Cepi nggak boleh tahan napas.
Pokoknya ini burung.
Babe janji biar bagaimana mungkin dia harus ngomong ya.
Tenang aja, ya, tenang.
Anak gua pinter banget.
Udah, jangan nangis.
Gurunya nggak apa-apa kok. Yuk, yuk.
you.
Terus. Terus, Pak. Pi, bengek bapak kambuh, Pi.
Kampung nek Bapak.
Udah nggak Babe capek ya, Pi ya.
Baba harus jadi monyet.
Loncat-loncat jadi monyet.
BO-nya sudah jadi monyet.
Lagi ngapain lah? Udah orang kayak
Orang gelo ya.
Bukan begitu, gue jadi kayak orang gila.
Si Beo dari tadi nggak bisa ngomong.
Bantuin gue dah. Bagaimana caranya supaya bisa ngomong?
Kawan gua. Iya. Jadi gua nggak suruh ngapain nih, Pak Grino?
Tadi gue udah joget jaipongan.
Dangdut, rock, udah joget.
Sekarang kita suruh adegan jadi monyet.
Bukan ke gua.
Bukan ke gua, ke situ.
Bukan burung gue ini.
Lu bego, gua tolol ya.
Susah banget ya.
Ampun dah. Dia.
Gagu kali burungnya.
Udah payah, udah capek nih.
Jangan kesal gua lo.
Pinteran burung daripada Pak Gino.
Apa juga gue kasih ya.
Dasar lu, demong lu. Lu ngelek gua lu.
Ah, dua kali ngelek lu.
Lagian dah.
Emang udah nggak bisa ngomong kali ya, capek.
Ah, tolong dah lu bantuin bagaimana caranya.
Gini aja Pak Gino, gua ada ide.
Yes, kalau gue demek-mek lu.
Ya, lu ngerti kagak?